Sebagai upaya mewujudkan pelayanan yang prima terhadap pencari keadilan di wilayah DKI Jakarta, 2023. Dengan kondisi ini.
Pengadilan Tinggi Negeri DKI Jakarta terus berbenah diri baik dari segi sarana prasarana di Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Selain membenahi sarana dan prasarana, Pengadilan Negeri DKI Jakarta menciptakan inovasi di bidang teknologi informasi.
Inovasi yang dihadirkan di Pengadilan Tinggi DKI Jakarta bertujuan mendukung pelayanan terbaik kepada masyarakat mencari keadilan. Yang ketiga adalah dilaka. Dalam hal adanya persidangan pengucapan putusan.
Inovasi ini antara lain aplikasi Sipitung, aplikasi di ladang, dan dipandu.
Melalui aplikasi Sipitung atau Sistem Informasi Pelayanan Terintegrasi Hukum dan Pengadilan. Pengawasan dan pembinaan
Masyarakat dapat melakukan permohonan informasi dan pengaduan terhadap mutu pelayanan dan perilaku aparatur Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Ada pula aplikasi Diladang atau Digital Layanan Persidangan yang merupakan inovasi layanan Pengadilan Tinggi DKI Jakarta. Warga Pengadilan Tinggi Jakarta.
Untuk peningkatan layanan keterbukaan informasi dan kepastian hukum dalam hal persidangan, pengucapan putusan, dan putusan perkara dalam hal amar singkat.
Digital layanan persidangan mengemukakan layanan persidangan di Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Dan informasi putusan yang dipublikasi setelah selesai persidangan.
Selain dua aplikasi ini, ada pula aplikasi Dipandu atau Digital Pelayanan Terpadu.
Di mana inovasi ini memberi kemudahan dan kecepatan akses informasi atau layanan dengan sistem drive-thru.
Atau persis di depan gedung Pengadilan Tinggi Jakarta tanpa harus masuk dan antri di kantor pengadilan.
Tidak hanya sampai di situ, inovasi untuk mengawasi dan mendisiplinkan pegawai pengadilan berupa aplikasi Simanja ikut diluncurkan.
Aplikasi Simanja atau Sistem Informasi Monitoring Capaian Kinerja merupakan aplikasi monitoring capaian kinerja.
Berdasarkan indikator kinerja utama yang terintegrasi dengan SIPP secara real time dan akuntabel.
Untuk mengapresiasi seluruh upaya Ketua Pengadilan Tinggi DKI Jakarta Heri Swantoro,
Peluncuran inovasi dan perbaikan sarana dan prasarana ini diresmikan langsung oleh Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin.
Dalam peresmian, M. Syarifuddin mengatakan inovasi yang dilakukan Pengadilan Tinggi DKI Jakarta patut dicontoh oleh pengadilan di seluruh Indonesia.
Guru Besar Universitas Diponegoro ini melakukan tinjauan langsung ke seluruh pengadilan untuk memastikan kualitas dan kinerja dari inovasi ini.
Seperti tadi sudah saya sampaikan.
Perbaikan sarana, prasarana, termasuk inovasi untuk pelayanan publik ini sungguh sudah sangat baik, sangat baik.
Apalagi tadi diikuti dengan monitoring dan evaluasi terhadap kinerja ya, dan menunjukkan hasil dengan disiplin yang sangat baik.

Biasa dan PCSP.
Ternyata bisa juga itu dengan drive thru seperti itu. Dan tadi sudah saya sampaikan kepada beliau, alangkah baiknya kalau ini juga bisa diadopsi untuk di pengadilan tingkat pertama.
Dalam kesempatan yang sama, Ketua Pengadilan Tinggi DKI Jakarta Heri Swantoro menyatakan
Seluruh inovasi dan perbaikan sarana dan prasarana ini untuk melayani dan memudahkan para pencari keadilan.
Selain itu, Heri menambahkan, dalam peluncuran inovasi ini
Untuk memberikan transparansi dalam seluruh penanganan perkara yang ditangani Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Tujuan dari warga Pengadilan Tinggi Jakarta dalam mengabdi.
Memberikan pelayanan terbaik kepada pencari keadilan.
Dengan cara melakukan suatu pelayanan yang terukur, transparan, akuntabel, dan kredibel.
Jadi tujuannya adalah bagaimana memudahkan pencari keadilan untuk bisa dilayani kepentingan hukumnya.
Perlu diketahui bahwa gedung utama Pengadilan Tinggi DKI Jakarta ini dibangun pada tahun 19.
Disebabkan usia bangunan, gedung ini mengalami kerusakan dan perlu perbaikan di setiap sisi bangunan.
Diharapkan dengan perbaikan sarana dan prasarana dan inovasi ini,
Dapat memberikan pelayanan yang maksimal bagi para pencari keadilan.